Dua orang penumpang kapal feri Bakauheni Merak ditemukan tewas di dalam mobil yang ditumpanginya.
Polisi menduga keduanya keracunan gas karbon monoksida.
Inilah proses evakuasi dua penumpang kapal yang ditemukan tewas di dalam mobilnya saat menumpang kapal feri.
Kedua jenazah dievakuasi polisi di Dermaga 3 Pelabuhan Merak pada Minggu malam.
Kedua korban adalah penumpang kapal feri dari Pelabuhan Bakauheni Lampung menuju Pelabuhan Merak, Banten.
Polisi menduga kedua korban tewas akibat menghirup gas karbon dioksida lantaran tetap berada dalam mobil saat kapal berjalan.
Minibus yang ditumpangi korban terdapat total 7 penumpang, namun 5 di antaranya selamat karena keluar dari kendaraan dan naik ke dek atas kapal.
Ditemukan berada di posisi jok tengah tanpa busana. Oh, iya. Saja. Penumpang itu laki-laki apa perempuan, Pak? Sepasang laki-laki dan perempuan. Sepasang. Identitasnya? Kami belum ketahui. Sementara akan dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Karena memang ada 5 penumpang lagi yang bersama.
Dengan kendaraan tersebut sudah diamankan dan diambil keterangan di Polsek.